Saudara, Wali Kota Medan Bobby Nasution mengklaim
Tak perlu lagi mengambil formulir pendaftaran.
Sebagai calon gubernur Sumatera Utara dari Golkar.
Karena ia sudah mendapat surat penugasan dari partai.
Menantu Presiden Joko Widodo ini menyebut
Telah mendapat kabar bahwa nama-nama yang diberi surat penugasan.
Dari DPP Partai Golkar tak perlu lagi mendaftar.
Sudah memberinya penugasan sebagai calon gubernur.
Bobby menegaskan Golkar telah memberinya penugasan sebagai calon gubernur.
Usai dirinya menghadiri pengarahan calon kepala daerah.
Di DPP Partai Golkar Jakarta beberapa waktu lalu.
Selain penugasan sebagai calon gubernur,
Bobby mengaku juga mendapat penugasan sebagai calon wali kota Medan.
Sehingga saat ini pihaknya fokus membangun komunikasi.
Seperti Partai Nasdem dan PKB.
Yang diinfokan kemarin ya, bagi nama-nama yang sudah diberikan.
Tugas itu diinfokan tidak perlu.
Daftar lagi. Ya, makanya kan.
Saya bilang sampai dengan hari ini.

Medan, calon wali kota Medan, dan calon gubernur. Ya dua-duanya kan kita ikuti proses. Kalau keinginan kita sendiri, Pak?
Keinginan kita. Kasihan. Artinya Pak Wali udah jadi kader nih Pak Wali. Pak udah jadi kader ya, Udah kuning Bajunya baju kuning Pak. Enggak, ini baju Melayu.
Di sisi lain, DPD PDI Perjuangan Sumatera Utara menegaskan
Tak akan melayani pendaftaran calon gubernur.
Oleh menantu Presiden Jokowi,
Wakil Ketua Bidang Politik DPD PDI Perjuangan Sumatera Utara.
Aswan Jaya meminta Bobby mendaftar lewat partai lain.
Penolakan ini disebabkan Bobby telah dipecat sebagai kader.
Apalagi posisi politik Bobby sempat berseberangan dengan PDIP.
2024. Ya silakan saja kalau dia punya keinginan itu.
Tapi sikap PDI Perjuangan tidak.
Melayani beliau bila ingin mengambil formulir atau mendaftar dari PDI Perjuangan.
Sudahlah, menurut kami cari saja partai lain yang mau mengusung beliau.